Ke informasi berikutnya, pemirsa, pemerintah akan memberikan tunjangan Hari Raya atau THR bagi ASN, anggota TNI, Polri, dan pensiunan pada H-10 atau tanggal 4 April mendatang.
THR akan diberikan sebesar gaji pokok ditambah tunjangan yang melekat pada gaji.
Pemberian THR ini sebagai bentuk penghargaan pemerintah kepada seluruh ASN dan anggota TNI Polri.
Untuk THR ini akan pada tahun 2023 akan terdiri dari pembayaran sebesar gaji pokok atau pensiunan pokok ditambah dengan tunjangan yang melekat pada gaji atau pensiunan pokok.
Yaitu tunjangan yang melekat terdiri dari tunjangan keluarga.
Tunjangan pangan, serta tunjangan jabatan struktural, fungsional, atau tunjangan umum lainnya.
So bagi instansi pemerintah daerah paling banyak.
Penghasilan dengan memperhatikan kemampuan dari fiskal daerah dan sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Yang berbeda dan kita tambahkan pada pembayaran THR dan gaji ke-13 tahun ini adalah diberikan kepada guru dan dosen yang tidak mendapatkan.
Tunjangan kinerja atau tambahan penghasilan.
Nah, pemberian THR ini merupakan penghargaan pemerintah terhadap kontribusi seluruh aparatur pemerintah dengan harapan ke depan semuanya bisa.
Meningkatkan kinerja, memperbaiki pelayanan publik, dan terus berinovasi.
Kementerian Pan-RB juga telah menerapkan skema reformasi birokrasi tematik agar seluruh kekuatan birokrasi fokus pada penyelesaian masalah warga.
Terutama pada 5 tema utama, yaitu penurunan kemiskinan, peningkatan investasi, penguatan digitalisasi,
Pelayanan publik termasuk sistem pemerintah berbasis elektronik atau
SPBE, penguatan produk dalam negeri, dan pengendalian inflasi.